Sudah jelas buktinya.
Rekaman CCTV itu bisa aja.
Karena dia emang sengaja pengen.
Jatuhkan saya sama suami saya.
Istri Panino bernama Elsa.
Tapi kenapa dia mengaku
Apa yang disembunyikannya?
Dan sepertinya antara kedua pasangan ini.
Mereka sudah lama saling kenal.
Apa mereka ada hubungan keluarga?
Akan saya tanyakan detail ke mereka soal ini.
Pak Aldebaran yang terhormat.
Apa pun yang Anda lakukan.
Itu tidak akan menutupi kenyataan.
Adalah mantan narapidana pembunuhan.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan ya, Elsa.
Jaga lisan Anda dalam bicara ya.
Kamu juga pernah masuk penjara.
Dalam kasus pencemaran nama baik saya.
Dan nyesel saya udah lepasin kamu.
Ibu Elsa ditahan karena pencemaran nama baik.
Dan Pak Aldebaran yang membuat laporan itu.
Kalau begitu bukannya Bu Elsa dan Pak Nino.
Juga nggak punya kesempatan.
Mereka belum mendapatkan hak adopsi Rena aja.
Gimana kalau mereka mengadopsi Rena?
Bapak, Ibu, cukup.
Kami tidak mengundang Bapak dan Ibu.
Untuk ribut-ribut di panti ini.
Kami sudah cukup mendapatkan bukti.
Terkait insiden Rena.
Dan Bu Elsa yang sudah lalai.
Meninggalkan Rena sendirian di kolam renang.
Saya dan tim pengawas.
Akan membicarakan ini secara internal.
Jadi saya persilahkan.
Pak Al, Bu Andin, Pak Nino, dan Bu Elsa.
Untuk pulang sekarang.
Gak usah diterusin.
Terima kasih atas waktunya.
Karena saya dan istri saya tidak bisa menjaga Rena.
Dan lalai mengawasi Rena pada saat di kolam renang.
Karena tidak bisa mengontrol emosi istri saya.
Yang membuat keributan di sini.
Kalau gitu kita permisi.
Udah saya bilangin.
Kan kemarin masih sakit.
Kalau saya bilang pakai jaket, pakai jaket ya.
Kalau gitu saya permisi ya.
Baru dari situ saya langsung nganterin mobil saya ke bengkel.
Kalian dengar baik-baik ya.
Kalaupun saya nggak bisa mendapatkan hak adopsi Reina.
Saya pastikan kalian juga nggak akan dapat.